Ya, hak angket KPK yang diusulkan DPR masih bergulir.
Sejumlah elemen masyarakat seperti ICW menilai hak angket KPK salah alamat.
Sebab KPK tidak semestinya menjadi objek angket.
ICW mencatat setidaknya ada 8 manuver yang dilakukan DPR.
Untuk melemahkan kerja-kerja pemberantasan korupsi.
Kita akan lihat terlebih dahulu dari yang pertama, ini yang dirangkum oleh ICW.
Yang pertama ialah penolakan anggaran KPK.
Anda melihat DPR tolak anggaran pembangunan gedung baru KPK.
Sehingga pada saat ini, pada saat tersebut masyarakat juga menginisiasi.
Untuk munculnya gerakan saweran untuk KPK, saweran untuk KPK agar ada gedung baru begitu.
Karena terlalu banyak perkara korupsi yang harus diselenggarakan.
Yang harus dilakukan penyidikan berkas-berkas juga.
Sehingga Anda mungkin sempat melihat gedung KPK yang awal yang ada di Kuningan sangat kecil sekali.
Akhirnya juga kemudian DPR juga menolak untuk pembentukan perwakilan KPK di daerah.
Yang menyebabkan akhirnya ya ini awal mulanya bagaimana panas dingin.
Hubungan ataupun pasang surut hubungan antara KPK dan DPR.
Dan selanjutnya poin yang kedua ialah pada tahun 2011 mungkin Anda mengingat bagaimana adanya wacana.
Sorry, jadi tidak enak lihat ya, adanya wacana untuk pembubaran KPK oleh DPR.
Pada saat itu diinisiasi oleh Wakil Ketua Komisi Hukum DPR Fahri Hamzah.
Yang mewacanakan pembubaran KPK.
Fahri Hamzah menganggap KPK tidak maksimal dalam menangani korupsi.
Sehingga dia mengusulkan untuk membubarkan.
Pada tahun 2011 tersebut.
Dan selanjutnya kita lihat lagi, yang ketiga ialah mendorong wacana KPK sebagai lembaga ad hoc.
Dan di sini DPR menyebut KPK sebagai lembaga ad hoc.
Itu artinya ialah ketika sudah tidak diperlukan maka bisa dibubarkan.
Tetapi Ketua DPR Marzuki Ali pada 2011, juga pada 2011 setelah tadi diinginkan untuk dibubarkan.
Marzuki Ali sempat menyatakan bahwa lembaga ini hanya bersifat sementara.
Hal ini dimaknai jika kejaksaan
Dan kepolisian sudah efektif memberantas korupsi.
Maka KPK tidak diperlukan lagi keberadaannya.
Padahal dalam Undang-Undang Nomor 30 Tahun
Ini dijelaskan bahwa Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Tidak ada satu pasal, ayat, ataupun kalimat.
Ataupun apa pun yang menjelaskan bahwa KPK adalah lembaga ad hoc.
Yang bersifat sementara atau memberikan tenggat waktu keberadaan KPK.
Dan dalam catatan ICW, sejumlah partai politik di DPR mengusulkan dan membahas revisi.
Undang-Undang KPK, yaitu sejumlah naskah revisi yang selama ini beredar.
Hampir dipastikan akan mendelegitimasi KPK.
Mulai dari aturan KPK berhak menerbitkan SP3.
Membatasi perekrutan penyidik independen.
Penyadapan harus melalui izin Dewan Pengawas.
Sampai membatasi usia KPK hanya 12 tahun.
Itu dia wacana yang coba dibangun.
Dan ini juga membuat bagaimana sebenarnya KPK dan DPR itu saling membutuhkan.
Untuk mengurangi korupsi, tapi ternyata mengusulkan mendelegitimasi KPK dari sebuah.
Dari wacana untuk merevisi Undang-Undang KPK.
Dan selanjutnya kita lihat lagi poin berikutnya ialah poin kelima.
Bagaimana pada tahun 2011?
Wakil Ketua KPK Muhammad Yasin mengakui.
Pimpinan lembaga antirasuah kerap mendapatkan intervensi dari anggota DPR.
Ketika menangani sejumlah kasus.
Jadi DPR ini sering mengintervensi KPK lewat telepon.
Atau dalam pembahasan saat rapat dengar pendapat.
Jadi sebenarnya kalau menurut dari pimpinan KPK tadi.
Tidak bisa melakukan tugasnya dengan optimal seperti itu ya.
bahkan dpr perhatikan
Pernah menunda pemilihan satu dari dua nama calon pimpinan KPK.
Hingga pertengahan Januari 2000.
Padahal kedua calon itu telah menjalani uji kelayakan dan kepatutan di Komisi 3 DPR.
Untuk menggantikan Busyro Muqoddas sebagai Wakil Ketua KPK.
Yang berakhir pada 8 Desember 2020.
Kemudian pada akhir 2000.
Komisi 3 DPR juga pernah menolak usulan 8 komisioner KPK.
Yang telah dipilih panitia seleksi dengan alasan.
Tak ada satupun calon dari kejaksaan.
Yang lolos seleksi.
Ini dia poin berikutnya.
Ialah bagaimana sempat menyandera gitu proses seleksi calon pimpinan KPK.
Dan kita akan melihat dua poin lainnya.
Yaitu ialah pengajuan keberatan terhadap proses pencegahan pimpinan DPR.
Anda masih ingat mungkin ya pada saat nama Setia Novanto muncul dalam dakwaan.
Dua tersangka korupsi KTP elektronik.
KPK menetapkan status cegah pada pimpinan DPR itu.
Namun ternyata penetapan status ini tidak bisa diterima oleh DPR.
Bahkan beberapa anggota dewan sempat berwacana akan mengirim surat keberatan.
ICW pun menilai pembentukan panitia hak angket terhadap KPK adalah bola liar.
Ini kalau Anda lihat adalah bola liar yang sebenarnya berujung pada pelemahan bahkan pembubaran KPK.
Sebab sejak awal pembentukan.
Panitia ini didasari atas motif politik, cacat prosedur, bertentangan dengan undang-undang.
Dan kental nuansa balas dendam.
Angket ini dilatar belakangi oleh penolakan KPK.
Membuka rekaman pemeriksaan.
Miriam S. Haryani, saksi korupsi ektp yang mengatakan
Diancam oleh anggota DPR agar tidak mengatakan yang sebenarnya.
Ya, itu dia sejumlah poin bagaimana panas dingin hubungan antara DPR dan KPK.
Bahkan masih berlangsung saat ini sejak tahun 2011 hingga 2017 bahkan kembali memanas.